Satu angkatan udah, nah, sekarang ini angkatan kedua. Jadi banyak.
Tapi beliau juga berprofesi sebagai
Penggembala kambing. Oh ya. Jadi dari profesi itulah akhirnya beliau mendapatkan penghasilan yang.
Halalan toiban, insya Allah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Rasulullah Shallallahu
Wasallam berprofesi sebagai penggembala kambing atau yang kita kenal sebagai peternak.
Nama profesinya, maka Ustadz ingin kalian juga belajar. Karena itu besok akan mengajak kalian.
Ke peternakan. Sobri pasti nggak bisa tidur, ngebayangin kambing, Ustaz.
Udah, hehehe. Udah. Kamu kok so tahu banget siapa yang mau ngajak ke peternakan?
Kambing. Kita itu besok mau ke peternakan bebek. Wah, besok ke peternakan bebek pasti ada telur. Udah senang banget sama telur. Apalagi telur asin. Wah, mantul, mantap betul. Ulili. Waduh.
Ya, jadi sekarang Ustadz rasa semuanya udah jelas. Besok kita akan pergi ke peternakan bebek. Maka dari itu.
Sekarang Ustadz minta kalian semua istirahat, tidur yang cukup, karena besok siap-siap kalian bakal.
Main sama bebek. Aduh, aku harus buru-buru nih. Harus nyiapin baju-baju yang cocok biar aku kelihatan cantik dan
Wadaw, selalu deh. Iya, bener tuh. Siapa tahu ada bebek yang naksir.
Kalau jalan lihat-lihat dong. Betul tenan iku. Ih, hewan.
Siapa suruh lagi yang di depan aku? Aku kan lagi buru-buru buat persiapan ke peternakan. Lah, kamu mikir piye tuh?
Panas. Jadinya aku harus bawa.
Kalau aku digigit nyamuk gimana? Ntar bisa bentol-bentol dong. Aduh, udah ya, aku mau capcus dulu. Bye. Aku mau capcus dulu.
Juga. Ya udah, kita pergi dulu. Assalamualaikum. Salam.
Aduh, aku pakai baju yang mana ya? Pasti di sana panas. Bukan.
Kalau yang ini?
Gimana sih? Ada suara sih.
Emang ada hantu aja.
Wadaw, masa Incus dipanggil hantu sih?
Orang kamu tuh tadi lemparin baju ke muka aku.
Lagian sih kamu.
Bikin aku kaget aja, jadi buang-buang waktu aku kan.
Aku kan pengen nyiapin buat ke peternakan besok.
Jadi kebuang tuh waktu aku.
Wadaw, kamu tuh mau ke peternakan aja.
Bajunya udah kayak mau pulang kampung.
Orang mah yang simple aja.
Nih Kak Ajeng sama aku simple.
Terserah aku dong.
Kita akan segera berangkat sebentar lagi.
Jadi para santriwan dan santriwati.
Kalian silakan masuk dalam mobil.
Nggak pakai ribut.
Nggak pakai berisik.
Pakai teratur dan tertib.
Yuk masuk yuk, yuk pelan-pelan.
Hati-hati ya.
Jihan jangan rebutan ya.
Biar aku aja yang rebutin kamu.
Izinkan saya Ustadz Musa yang baik dan santun ini.
Memberikan sebuah kehormatan yang begitu tinggi kepada Mas Fahri.
Sebagai orang yang mengisi.
Posisi paling penting dalam perjalanan ini.

Posisi kemudi sebagai seorang driver.
Terima kasih loh kesempatannya.
Ini kan tanggung jawabnya Ustadz Musa.
Secara yang nyewakan situ.
Saya nggak mau loh ngerebut tanggung jawab orang lain.

Kalau emang Ustadz Musa itu orangnya nggak pernah tanggung jawab.
Emang gitu ya selama ini?
Nggak pernah tanggung jawab.
Enggak kok, Ustadz.
Biasanya nggak begitu.
Enggak, saya tanggung jawab kok.
saya tanggung jawab orangnya
Masa? Tadi ngasih ke saya.
Kalau begitu biarkan posisi yang terhormat sebagai seorang driver.
Saya aja yang jalanin.
Kita turun harga.
Pir, jalan, Pir, jalan.
Kedua. Jadi.
Gorengan tinggal segini. Tadi.
Anda terciduk karena telah terbukti nyolong gorengan Siti. Yang ngambil gorengan siapa?
Pok? Ngaku. Saya baru nyampe. Itu capek. Kenapa, Pok? Oh, gorengan Siti Pak Herman udah banyak banget jadi hilang.
Tinggal segitu, Pak. Dulu, dulu, dulu, dulu. Kenapa positif menuduh Pak De aja? Mentang-mentang mukanya kayak
Kriminal kayak begini. Pokoknya Siti nggak mau, Pak De. Masa Siti suruh bikin lagu capek tau. Ya udah.
Positi, saya periksa padinya ya. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Pak Herman, saya ini baru nyampe mau ngopi, nggak ngambil apa-apa. Oh, alasan.
Aja, Pade. Oh, aneh tahu siapa yang ngambil. Ada apa? Tuh, lihat. Ah, iya.
Tahu, Siti tahu. Pade, Pak Herman, biasanya yang suka ngambil makanan terus ngumpet di kolong meja itu.
Dodit. Sebelum berangkat kita baca doa dulu ya. Seperti biasa. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim.